Pariwisata Republik Indonesia Arief Yahya. Langsung saja kita menuju Grand Studio 1 Transmedia. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di sana. Ruli, jam berapa rencananya Menteri
Pariwisata akan tampil sebagai pembicara di acara ini dan kemudian targetnya apa setelah pertemuan ini digelar? Ya, selamat pagi Lady dan juga Dea. Benar sekali memang di Grand Studio.
Jakarta saat ini, saya rasa bersama dengan banyak sekali teman-teman dari sejumlah universitas yang ada di Indonesia, di Jakarta. Semuanya tepuk tangan dulu boleh? Oke. Nah, ini memang sesuatu yang cukup berbeda karena CNN Indonesia kali ini menggandeng
Kementerian Pariwisata untuk bisa dikatakan bagaimana sih jurus-jurus dilakukan nanti untuk mengembangkan.
Pariwisata Indonesia, terutama pada era digital seperti saat ini. Nah, nanti saya akan berbicara dengan narasumber kita yang pastinya seru sekali dan juga sangat prominent sekali. Tapi sebelumnya saya mau coba lihat dulu bagaimana keseruan, kehebohan yang ada di
Studio 1 pada pagi hari ini. Teman-teman semuanya, CNN Indonesia Meet Up! Oke. Sekali kalau saya tanya lagi, bagaimana salam pesona Indonesia? Nah, itu dia Lydia, bagaimana keseruan di Studio 1 dan memang saat ini CNN dan juga Kementerian Pariwisata mencoba untuk bagaimana menularkan, bagaimana mengembangkan pariwisata Indonesia terutama bagi kaum millennials di mana ada teknologi digital.
Lumayan besar, semakin besar, semakin meningkat.
Saat ini maka ada teknologi 4.
Yang sekarang coba dicanangkan oleh Kementerian Pariwisata.
Untuk lebih menggait lebih banyak lagi wisatawan.
Negara juga domestik untuk bisa mengeksplor.
Keseruan dan juga keindahan.
Pariwisata di Indonesia. Nah, ini sudah ada.
Yang saya bilang tadi, narasumber kita.
The one and only Menteri Pariwisata Bapak Arief Yahya.
boleh pak berdiri sedikit pak
Pak Arief, ini kan bisa dikatakan.
Mungkin pertama kali ya CNN Indonesia.
Bekerjasama dengan Kementerian Pariwisata dalam bagaimana
Mengembangkan pariwisata Indonesia di era.
Kemajuan teknologi digital. Nah, kira-kira.
Sebelumnya, bagaimana Pak Arief
Melihat suasana di sini, bagaimana acara ini.
Berlangsung, Pak. Oke, keren sekali.
Jadi salam sekali lagi ya, salam pesona.
Makasih, jadi seru sekali.
Jadi anak-anak milenial sekarang.
Saya sering menyebut.
Tourism 4.0 itu adalah.
Jadi itulah cara paling mudah membayangkan apa sih.
Yang akan terjadi milenial itu.
Mostly menggunakan digital.
Dan generasi milenial disebut.
Karena mereka lahir jegrek langsung pegang gadget.
Pegang handphone dan lain sebagainya.
Ini kan dengan Kementerian Pariwisata kan.
Bagaimana menggaet ada target.
Juta wisatawan mancanegara datang ke Indonesia.
Nah, salah satu caranya adalah bagaimana
Mengembangkan industri digital dalam menarik.
Konsumen dari luar negeri. Nah,
Bagaimana Bapak melihat peran dari milenial?
dalam mengembangkan industri perusahaan indonesia
Terkait dengan kemajuan teknologi ini, Pak?
Ya, kamu pasti nggak tahu.
Kalau inbound traveler ke Indonesia itu lima.
Dan ternyata di Asia lebih besar lagi.
Sama dengan fokus di digital.
Yang kebetulan sama dengan.
Oke, contoh realnya apa?
Ini ada anak-anak generasi pesona Indonesia di sini.
Mereka membuat destinasi digital.
Dan anehnya destinasi digital itu apa?
Destinasi itu didesain dia indah di kamera.
Maka dulu disebut sebagai instagramable.
Tapi karena Instagram itu nama merek.
Saya ganti menjadi kamera genik.
Jadi didesainnya seperti pembuat acara di sini.
Yang kedua, milenial itu mempunyai kebutuhan khusus.
Kenapa suka selfie, kenapa suka kirim.
Kenapa suka ke destinasi yang belum pernah dikunjungi oleh orang.
Kebutuhan itu kamu pasti tidak tahu kebutuhanmu sendiri.
Kebutuhan itu namanya esteem need.
Kebutuhan untuk diakui.
Kamu foto, di share itu kebutuhan untuk diakui.
Kamu foto di destinasi wisata yang orang belum pernah.
Kalau mau bahasa yang lebih positif.
Kamu selalu ingin sharing dengan orang lain.
Tetapi menurut Prof. Rhenald Kasali,
Itu adalah kebutuhan khusus milenial, yaitu esteem need. Oke.
Pasti ada harapan ke kaum milenial gitu.
Sebenarnya apa sih yang diharapkan dari kaum milenial ini, Pak Arief?
Apakah nanti mereka harus sering-sering traveling ke Indonesia?
Dan juga langsung posting langsung di media sosial mereka.
Dan bisa di-blast ke teman-teman di mancanegara.
Supaya bisa meningkatkan minat mungkin dari teman-teman dari luar negeri untuk datang ke Indonesia gitu.
Kira-kira apa yang harus dilakukan sebenarnya?
Oke, yang harus dilakukan anak-anak muda.
Yang pertama untuk pemasaran promosi.
Promosikanlah negaramu dengan digital media.
Digital media itu apa sih?
Sosial media yang biasa kamu gunakan.
Saya harus pakai bahasa jelas.
Mostly sekarang anak-anak muda menggunakan Instagram.
Gunakanlah jari-jarimu mempromosikan Indonesia.
Ingat, kalau kamu menggunakan digital.
Kamu tampil sekali di digital media.
Maka dunia akan tahu.
Oke, untuk pengembangan destinasi.
Buatlah sebanyak mungkin destinasi digital.
Yang biayanya tidak terlalu mahal.
Tapi kita yakini selalu menjadi trending topic.
Dan nilai tertinggi dari digital business.
Itu adalah di trending topicnya.
Berarti bisa dikatakan nanti Kementerian Pariwisata juga pasti akan.
Akan mendevelop dan juga akan mensupervise.
Bagaimana nanti perkembangan teknologi 4.0.
Terutama untuk Kementerian Pariwisata.
Dan juga bagaimana mengembangkan minat dari milenials ini sendiri ya Pak Arief ya.
Baik, terima kasih Pak Arief.
Pak Arief, ada satu lagi nih.
Saya nggak sabar buat wawancara juga.
Ada Mbak Medina Kamil di sini.
Kita agak ke belakang sedikit nih, Mas Greg.
Oke. Tepuk tangan dong buat Mbak Medina.
Mbak Medina, ini kan sebagai kaum milenial.
Masih milenial dong ya.
Nah, kira-kira.
Sejauh ini Mbak Melina, kira-kira apa yang sudah dilakukan untuk mengembangkan pariwisata Indonesia?
Dari sisi Mbak Medina yang bisa dikatakan sebagai public figure.
Memang lama berkecimpung di dunia traveling di Indonesia ini sendiri.
Ya, kalau aku sendiri memang sekarang setelah sudah tidak di dunia pertelevisian.
Memang sekarang lebih ke digital.
Di kayak Instagram, ke YouTube.
Sekarang lagi sudah memulai menjadi YouTuber juga.
Untuk memperkenalkan Indonesia lebih ke sisi.
Mungkin kalau ada pariwisata.
Kan yang lebih umum.
Aku sih lebih ke alamnya sih gitu.
Karena memang alam Indonesia itu memang dijual lebih luar biasa sekali Pak Arief ya.
Untuk bagaimana wisata mancanegara datang ke Indonesia ini sendiri.
Dan memang Lady dan juga Dea dan juga pemirsa CNN Indonesia memang.
Siapa lagi sih yang akan bisa mengembangkan pariwisata Indonesia kalau bukan kita sendiri?
Dan juga terutama sebagai tadi Pak Arief katakan.
Memang targetnya adalah bagaimana milenials di Indonesia sendiri.
Bisa memberikan kontribusi penuh mereka untuk mengembangkan pariwisata Indonesia dengan menggunakan teknologi 4.
Dengan banyak sekali media sosial yang bisa dikembangkan di sana.
Dan tujuannya adalah bagaimana target pariwisata Indonesia 2019.
Juta wisman bisa tercapai dan mudah-mudahan lebih tinggi dari itu sendiri.
Kembali ke studio bersama Anda, Lady dan juga Dea.
Kita nantikan ya kontribusi dari para milenials.
Atau mungkin hashtag tourism 4.0 ini juga bisa menjadi tren ya di Instagram ataupun media sosial lainnya.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan untuk informasinya.
Langsung dari gedung Transmedia ya.
Usai jeda, After 10 akan kembali dengan informasi menarik.
Lainnya. Tetap.
Bersama kami. In association with.